Pembacaan tuntutan atas kasus penodaan agama dengan terdakwa Basuki Cahayapurnama.
Sudah dibacakan hari ini.
Pembacaan tuntutan penjara 1 tahun dengan masa percobaan 2 tahun.
Seakan menjadi jawaban akan keingintahuan publik selama ini.
Wajarkah tuntutan yang dibacakan tersebut?
Dan apakah tuntutan jaksa ini sudah memuaskan pihak-pihak yang menjadi pelapor kasus tersebut?
Untuk membahasnya malam hari ini sudah hadir Jamin Ginting.
Yang merupakan akademisi hukum pidana dari Universitas Pelita Harapan. Selamat malam.
Pak Jamin, terima kasih sudah hadir.
Kemudian ada Iwayan Sudiarte.
Maaf, salah Pak ya.
Tim kuasa hukum Basuki Cahayapurnama. Selamat malam.
Kemudian ada Novel Bamukmin yang merupakan dari Advokat Cinta Tanah Air atau Akta. Selamat malam.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Langsung saja saya ke Pak Novel sebagai salah satu pelapor kasus ini.
Satu tahun dan 2 tahun masa percobaan.
Apakah ini menjawab seluruh laporan Anda itu?
Jadi kita melihat.
Ini dagelan konyol gitu kan.
Oh, jadi nggak puas ini?
Jauh daripada rasa puas.
Karena berdasarkan
Saya juga nggak puas.
Oh iya. Nanti giliran Pak, giliran.
Berdasarkan jurisprudensi yang ada, nggak ada yang lolos.
Ataupun penista agama.
Mulai dari Orde Lama, Orde Baru, Reformasi sampai saat ini.
Bahkan yang di Bali kemarin pun.
Ibu-ibu yang nggak sengaja mencela apa tempat peribadatan di Bali.
Hanya terlontar itu dihukum 1 tahun penjara.
eh satu tahun penjara
1 tahun 2 bulan.
Yang sudah saya melaporkan bukan nggak punya bukti.
Tujuh kali loh.
Jadi saya menilai ini nggak ada unsur niat, nggak ada unsur kesengajaan.
Itu sangat didramatisir.
Itu adalah.
Sisi dagelannya di mana maksudnya? Sisi dagelannya.
Jadi kita melihat yang sudah dimainkan beberapa bulan ini dari pertama.
Dengan dikatakan oleh jaksa penuntut umum bahwa itu adalah.
Itu kan udah diucapkan.
Ya, yang membuat opini bagus kepada jaksa itu sendiri.
Tetapi terakhir di belakang-belakang ini justru berbalik.
Pertama, indikasi kita melihat itu ada penundaan.
Padahal ini kita melihat bukan kepentingan politik.
kita turun masyarakat turun dari seribu empat ratus sepuluh empat ratus sebelas dua ratus dua belas satu ratus dua belas tiga ratus tiga belas
1410, 411, 212, 11 2, 313, itu seluruh umat Islam.
Mewakili umat Islam yang ada di dunia.
Jadi seharusnya didengarkan. Kalau lihat.
Kalau lihat pertimbangan dari jaksa tadi, beberapa hal yang memberatkan dan juga meringankan.
Tidak cukup menurut Anda?
Itu mesti harus dituntut 5 tahun, sehari pun kurang jangan.
kalau lihat pasal yang dituntutkan adalah pasal satu ratus lima puluh enam ya
Itu pengalihan pasal yang sudah melakukan apa namanya kalau kita melihat ini.

Memindahkan pasal yang nggak semestinya.

Semua rata-rata pengacara tahu, hukum tahu, semua pelapor melaporkan 156A karena ada unsur agama.
Kenapa ada unsur agama?
Karena yang disebut selalu Al-Maidah.
Al-Maidah ini yang jadi permasalahan sampai saat ini. Baik, silakan Pak.
Ini dari tuntutan ini ada juga kecewa tadi disebutkan.
Tapi kecewa yang sebaliknya ya.
Saya khawatir ini ada tekanan.
Kalau ada tekanan.
Nanya boleh dong.
Pak Novel, ini siapa yang neken-neken jaksa ini?
Kok nggak berani untuk bebas.
Kalau dulu orang sudah tahu.
Kenapa berkas ini sampai ke penyidikan?
Kenapa sampai ada sprindik?
Jangan debat kusir.
Ketika ada demo dan tekanan rame rame.
Beberapa aksi tadi ya.
Belum ada sprindik.
Tapi.
Tahu-tahu ada tersangka.
Nah, nanti Pak Jamin boleh menguji pendapat saya.
Kalau seperindik itu maksudnya kan mencari alat bukti.
Bukti-bukti didapat agar terang.
Siapa menjadi tersangkanya.
Seorang bisa menjadi tersangka.
Lari lagi ke butir 14 pasal 1.
Yaitu bukti permulaan.
Kalau menurut MK harus itu ada dua. Nah.
Belum pernah ditemukan dua alat bukti itu.
Karena dari 38 yang didengar ahli dan saksi ketika penyelidikan itu.
Menyatakan tidak ada penistaan. Sembilan.
Ahli pidana 6 mengatakan tidak ada penistaan.
Jaksa, 10 mengatakan tidak ada penistaan.
Tapi karena ada tekanan luar biasa.
Jadi tersangka kemudian.
Kok bisa jadi tersangka sebelum ada sprindik?
Nah, itulah masalahnya.
Sehingga ini berlanjut.
Kalau tidak ada bukti permulaan.
Lalu jadi tersangka.
Lalu P21 nya kayak apa?
Kalau P21 nya tidak jelas asal usul alat bukti buktinya.
Kalau dakwaannya tidak memenuhi unsur-unsur.
Pastilah tidak ada pembuktian.
Itu sebabnya pasal 156 harus lolos.

Bagaimana dari tuntutan jaksa.
Pak Sudirta, kita tahan dulu ya.
Kita ingin lihat dulu pasal yang dimaksud 156 dan 156.
Dari 156 misalnya.
Siapa yang jadi korban? Coba.
Kita tayangkan dulu pasal 156 dan pasal 156A.
Grafiknya ya berupa ini kita.
Pasal 156 KUHP.
Siapa yang menjadi korban?
Siapa di muka umum menyatakan perasaan permusuhan, kebencian atau penghinaan terhadap suatu atau beberapa golongan rakyat Indonesia.
Diancam dengan pidana penjara paling lama 4 tahun atau pidana denda paling banyak Rp4.500.
Baik, kemudian kita lihat.
Di sini tidak ada disebutkan unsur agama ya, tapi kelompok tertentu.
Dipidana dengan pidana penjara selama lamanya 5 tahun.
Barang siapa dengan sengaja di muka umum mengeluarkan perasaan atau melakukan perbuatan.
Yang bersifat permusuhan, penyalahgunaan atau penodaan terhadap suatu agama yang dianut di Indonesia.
Pasal 56 sudah dinyatakan tidak terbukti.
Dan memang tidak ada buktinya.
Karena memang Pak Basuki sama sekali tidak pernah menyerang Al-Maidah.
Dia hanya menceritakan kejadian di Bangka Belitung.
Itu saja ceritanya.
Kembali ke pasal 156.
Yuk kita lihat bagaimana restruktur jaksa.
Tidak jelas siapa yang dimaksud golongan di situ.
Kita misalnya sebut.
Di situ orang yang beragama Islam.
Kemudian disebut Bung Malik.
Dan atau para khotib.
Dan atau bukan main tidak jelasnya.
Dalam perkara pidana kan harus konkret.
menurut anda dan atau para kotip itu tidak jelas
Analogi tidak boleh berandai-andai.
Tidak boleh mencari contoh yang lain. Jangan.
Tadi saya tidak potong.
Nah, jadi jelas ini.
Kalau tidak konkret ya mestinya bebas.
Coba konkretkan siapa kelompok ini.
Golongan ini.
Harusnya ada konkret.
Jaksa tak berhasil membuktikan.
Karena seperti tadi.
Siapa yang harus menjadi tersangka?
Karena tersangka lebih.
156 A juga tidak ada korbannya.
Tidak dua alat bukti tercukupi.
Nah, lalu bagian yang lain.
Yang paling seru.
Jaksa menyatakan keresahan ini disebabkan oleh antara lain Budiani.
Oh, video unggahan.
Buniani yang membuat keresahan.
Kenapa pula Pak Basuki yang jadi terdakwa dan dituntut?
Harusnya kan Pak Buniani yang udah jadi tersangka dituntut.
Nah, yang ketiga.
Satu tahun dalam masa percobaan 2 tahun.
Perkara sebesar ini.
Kalau kita itu indikasinya memang ragu-ragu.
Jaksa nggak mungkin berani nutup percobaan.
Saking takut ada tekanan aja dia.
Kalau menurut Anda misalnya ini benar terbukti.
Harusnya tuntutannya seperti apa?
Tidak akan percobaan.
tidak akan percobaan
Nggak berani percobaan.
Justru percobaannya menunjukkan bahwa jaksa.
Dia ragu-ragu.
Sekarang yang keempat.
Betul nggak dia ragu-ragu?
Ada 5 jenis dakwaan di dalam praktek.
Alternatif artinya buktinya lemah.
Baru diambil alternatif.
Nah, saya ingin nambahkan dua hal.
Dua halnya disimpan dulu Pak, setelah jeda ya.
Nanti kita lihat pendengaran dari Pak Jamin.
Jadi makin banyak poin nanti ya.
Setelah jeda berikut.
Kami akan segera kembali.
Baik, kalau kita lihat tuntutan jaksa hari ini.
tentu pada pasal satu ratus lima puluh enam
Kalau kita sudah sama-sama lihat tadi ya.
Pasal 156 sebenarnya tidak menyinggung soal agama.
Walaupun tadi Pak Sudirte dari tim kuasa hukum Ahok ini juga keberatan.
Yang mana korbannya?
Mungkin Pak Novel juga punya pendapat sendiri.
Tapi kita ingin dengarkan dulu analisis dari Pak Jamin.
Ya begini ya.
Kenapa kira jaksa kemudian memilih yang itu?
Ya, tentu tadi sudah sama-sama kita dengarkan.
156A.
Tidak ada dibuktikan.
Tidak bisa dibuktikan tentang adanya unsur kesengajaan.
Tidak adanya niat.
Nah, itu yang menjadi unsur yang tidak bisa terbukti dalam ruang persidangan.
Kenapa ada hal seperti ini?
Karena sekali lagi biar masyarakat juga mengerti.
Jadi untuk melihat kebenaran material itu bukan tanggung jawab penasihat hukum saja.
Juga jaksa penuntut umum dan juga hakim.
Jadi kalaupun JPU melihat tidak ada bukti yang bisa menguatkan tuntutan mereka.
Untuk menggunakan pasal 159.
Mereka secara objektif mengatakan ya tidak mungkin kami menuntut dengan sesuatu yang tidak kami yakinin.
Sehingga karena tidak ada unsur niat di situ.
Maka mereka mengesampingkan pasal 156A tersebut.
Dan ini indikasinya juga sudah kelihatan.
Karena kalau kita amatin, kita teliti dari awal.
Waktu eksepsi yang dilakukan oleh penasihat hukum.
Mengenai tentang harus adanya izin terlebih dahulu.
Dari Menteri Agama.
Menteri Dalam Negeri kalau nggak salah.
Itu kan tidak diterima eksepsinya.
Karena mereka sudah yakin bahwasannya kewajiban itu memang tidak perlu.
Karena 156 itu pasti tidak ada di dalam tuntutan mereka.
Jadi tetap aja dilanjutkan.
Kan begitu. Nah, sekarang masuk ke.
Jadi saya garis bawah ya, secara awam, orang awam hukum nih ya.
Berarti artinya kasus sekarang ini dengan tuntutan seperti itu.
Bukan lagi kasus penodaan agama dong?
Ya tentu bukan.
Karena di Bukan kasus penodaan agama?
Jadi 156 itu kan bukan agama yang dinodai.
Tetapi kelompok tertentu.
Tetapi prasarana, sarananya kenapa orang tersebut dinuduhain.
Kelompok yang mana?
Kelompok yang sering menggunakan ayat-ayat tadi.
Yang digunakan untuk bahan ceramah.
Untuk bahan khotib.
Dan untuk yang disampaikan dalam pertemuan pertemuan keagamaan tertentu.
Itu yang mereka gunakan disalah tafsirkan oleh Pak Ahok tadi itu.
Jadi penafsiran daripada orang yang sering menggunakan itu.
Yang mengerti tentang hal itu.
Disalah artikan kepada Pak Ahok.
Sehingga orang-orang yang tadi menyampaikan itu merasa dinodai.
Karena Pak Ahok kan tidak begitu paham tentang hal itu.
Yang itu adalah orang-orang kotif tadi.
Orang-orang ulama tadi yang mengerti hal itu.
Jadi unsur daripada kelompok-kelompok ini.
Atau golongan golongan tertentu inilah yang merasa dinodai.
Tetapi ada satu yang menurut saya terjadi suatu loncatan logika.
Daripada jaksa penuntut umum.
Karena awalnya mereka mengatakan bahwasannya yang menjadi dasar yang dinodai itu.
Yang dia bicarakan adalah pengalaman waktu kasusnya di Kepulauan Bangka Belitung.
Nah, waktu di Bangka Belitung ada elit politik yang menggunakan ayat-ayat itu untuk melawan dia.
Lalu dia mengatakan nggak benar itu elit politik.
Jadi yang dinodai sebenarnya elit politik tersebut.
Karena elit politik itu benar menurut penafsiran penulisan.
Ketika jaksa menggunakan dasarnya itu yang di Bangka Belitung.
Padahal di situ adalah elit politik. Elit politik.
Roh kolonialisme.
Nah, elit politik itu sudah benar menurut jasa penuntut umum dengan menggunakan ayat-ayat itu.
Tetapi menurut penafsiran daripada Pak Ahok, dia salah.
Sehingga mereka merasa ternoda.
Cuma loncatan logikanya adalah elit politik itu disamakan dengan ulama.
Jadi apa yang diucapkan itu oleh elit politik dalam tujuan purpose-nya adalah untuk politik.
Ternyata disamakan dengan ulama yang tujuannya untuk ceramah keagamaan.
Blunder di JPU-nya, lompatan logika.
Ya, terjadi lompatan logika.
Seharusnya satu, kalau yang dirugikan itu adalah elit politik.
Harusnya elit politik ini dihadirkan dalam persidangan.
jadi apa yang dikatakan
Apakah mereka ini merasa dinodain atau enggak?
Atas ucapan itu.
Memang ada dasarnya, JP mendasarkan itu atas peristiwa yang terjadi di Bangka Belitung.
Ya itu kan dalam tuntutan kan disebutkan rentetannya.
E-book halaman 40 dijadikan bukti tentang elit politik itu.
Jaksa yang menyampaikan, tapi elit politiknya nggak dihadirkan.
Nah, jadi saya teruskan.
Nah, jadi elit politik ini dianalogikan sebagai penceramah ulama di dalam penceramah Disamakan. Disamakan.
Karena yang menjadi saksi adalah MUI dan para ulama-ulama di dalam persidangan.
Sehingga mereka menganggap apa yang dilakukan Ahok terhadap elit politik.
Sama juga apa yang dilakukan terhadap rakyat Indonesia yang menggunakan ayat tersebut dalam aktivitasnya.
Jadi 156A ketika dikesampingkan maka kasusnya bukan penodaan agama.
Dalam sesuai tuntutan jaksa ini.
Jaksa penuntut umum.
Oke, kemudian ketika satu bicara 156 nya sendiri, menurut Anda ada lompatan logika juga?
Ketika dasarnya adalah sebenarnya kasus di Bangka Belitung begitu.
Padahal saat itu yang mengutarakan itu adalah elit politik.
Sementara di sini adalah kemudian menyamakan soal para ulama pada sehingga ada lompatan logika begitu ya.
Karena di Kepulauan Seribu itu dianggap apa yang dilakukan terhadap elit politik itu juga yang sama kedudukannya dengan ulama.
Padahal purpose tujuannya untuk menggunakan itu berbeda.
Satu untuk kepentingan politik, satu untuk kepentingan agama.
Cuma karena dalam hal laporan terhadap tindak pidana penodaan yang diduga agama dan golongan itu kan hanya dilaporkan oleh ulama.
Termasuk dalam hal ini adalah MUI sebagai golongan yang termasuk dipertimbangkan seperti itu.
Nah, kita minta tanggapan Pak Novel.
Tadi kan udah dijelaskan, udah jelas itu ada satu golongan, satu kelompokan yang Al-Maidah itu yang disebut oleh gubernur terdakwa ini ke arah ke situ.
Karena jangan mau dibohongi pakai Al-Maidah.
Yang memakai Al-Maidah ini siapa?

Dari Rasulullah, dari sahabat, tabi'in, tabi'in, sampai ulama sampai saat ini yang memakai Al-Maidah.
Sedangkan kejadian itu di Pulau Pramuka yang nggak pernah disebutkan elit politik.
Jadi jangan dikecohkan dengan yang sebelumnya gitu.
Walaupun sebelumnya itu memang sudah menyerang Al-Maidah.
Tapi yang digunakan JPU-nya bagaimana misalnya?
Jangan dipotong dulu.
Elit politik nggak disebut, ulama juga nggak disebut.
Yang memakai siapa? Yang memakai Al-Maidah siapa?
Ulama, kiai, ustadz, itu udah termasuk golongan.
Nah, ini yang disebutkan di dalam Pulau Pramuka itu sangat jelas.
Itu memakai, nggak ada satupun kata pun.
Lama nggak disebut.
Etik ya, apa yang dikatakan elit politik.
mungkin ketika anda ini kepada jpu sebenarnya
Nggak ada, karena di Kepulauan Pramuka ini yang menimbulkan masalah nggak disebutkan elit politik.
Dia pukul rata.
Yang memakai Al-Maidah itu ulama sampai umat Islam.
enggak tapi anda mengawal tuntutannya jpu nya tidak
Mengawal tuntutan yang disampaikan JPU.
Tidak kira-kira?
Karena ini kan apa yang Anda yakini, yang Anda pahami.
Tapi kalau bicara soal tuntutan yang dibuat JPU, karena yang dimaksud lompatan logika tadi oleh Pak Jamin itu.
Apa yang ada dikonstruksikan oleh JPU sebenarnya.
nah anda mengikuti yang dikonstruksikan oleh jpu tidak
Begini saya jelaskan.
Dalam jaksa penuntut umum waktu menuntut itu dia sebutkan bahwasannya ini digunakan orang untuk melawan saya.
Dan ini kan dalam suasana pilkada.
Dan ini pernah dilakukan juga.
Jadi JPU melihat bukti bahwasanya hal yang diucapkan ini pernah diucapkan juga dulu.
Waktu dia ada di Bangka Belitung.
Dan jadi konstruksinya adalah ini untuk menghina, menyerang apa yang pernah dilakukannya di sana.
Di Bangka Belitung.
Konteksnya nggak ada pemilu, nggak ada.
Itu sebelum jauh daripada pemilu.
Di
Di jaksa.
Nggak ada urusan daripada pilkada.
Dan 30 Maret itu sudah diserang. Nah, ini
Tiga kali nih ngomong.
Dipotong, makanya jangan dipotong.
Mana dikesampingkan tadi.
itu menurut anda bagaimana
Itu 156A harus dijalankan.
Memang ada unsur agama, kelompok, golongan.
Yang disebut karena kelompok golongan itu memakai Al-Maidah.
Siapa pun memakai Al-Maidah diserang.
Nah, ini bernilai apa agama ada nilai di sininya gitu.
Ini luar biasa.
Karena ini serangan ini Al-Maidah diserang 7 kali ya.
Sampai sesudah dilaporkan 7 Maret juga di Balai Kota diserang lagi Al-Maidah.
Sampai dilaporkan 7 kali.
Maka unsur nggak ada niat ini jauh.
Unsur nggak ada niat ini.
Kok 7 kali kagak niat?
Dan ingat Buniani ini karena itu YouTube website.
Ya, saya mau jelaskan.
Buniani ini adalah korban.
Kita ganti ya Pak Novel, kita ganti dulu. Ya.
Jadi di dalam pidato Pak Ahok tidak menafsirkan Al-Maidah.
Hanya menceritakan apa yang ada di bubble.
Tidak juga menyebut ulama.
tidak menyebut siapa yang dibohongi
Di Pulau Pramuka nggak nyinggut bubble.
Dulu. Nggak ada di Pramuka. Menyebut siapa yang Pramuka.
Ini permasalahan laporan pramuka. Siapa yang
Hanya jaksa melampirkan bukti e-book halaman 14.
Di situ jelas siapa yang dimaksud.
Konsentrasi di Pulau Pramuka.
Pulau Pramuka konsentrasi.
Nanti ada waktunya lagi Pak Novel. Ya.
Silakan Pak Sudirta.
Jangan diganggu terus begitu.
Berdebat ini biar ditonton orang enak lah.
Iya, sekarang Pak.
Jadi jelas itu yang dimaksud adalah elit politik.
Dan itu dilampirkan bukti buktinya.
Oleh karena itu jelas Pak Basuki tidak menyebut ulama.
Tidak menyerang Al-Maida.
Lalu yang pakai Al-Maidah.
Pasal 156 juga akan lolos.
Saya wakili pertanyaannya.
Saya bagi pertanyaannya tadi.
Kalau disebutkan yang menggunakan Al-Maidah itu kemudian.
Garis bawahi adalah ulama, khotib dan lain sebagainya.
Dari Nabi Muhammad. Nah, itu kan bukankah golongan, Pak? Nabi Muhammad.
Yang mana orangnya dalam perkara pidana kan harus konkret.
Misalnya dalam LP, siapa yang jadi korban? Disebut kok namanya terang begitu.
Umat Islam itu satu golongan.
Penista-penista yang lain itu agama yang diserang.
Nggak perlu golongan. Begini. Jadi
Lihat dong jurisprudensi. Ya, oke, boleh dipotong.
Kita break terlebih dahulu. Kami akan.
Akan segera kembali setelah jeda berikut ini.
Ada satu pertanyaan menarik tadi sebenarnya yang juga sempat disampaikan oleh Pak Sudirta.
Kalau misalnya jaksa ini sangat firm begitu dengan apa yang dituntutkan.
Tidak pakai percobaan begitu banyak.
Menurut Anda benar tidak itu?
Jadi jaksa penuntut umum dalam menentukan tuntutannya itu dipertimbangkan dari semua alat-alat bukti sebagaimana dimaksud dalam pasal 188.
Jadi itu sangat dipertimbangkan.
Setelah mereka mempertimbangkan, sehingga lalu mereka memutuskan kebenaran material suatu perbuatan ini cocoknya dihukum berapa tahun.
Nah, lalu mereka mengambilkan kesimpulan hukuman ini sebenarnya ini hukuman percobaan yang paling tinggi.
Karena yang paling tinggi untuk bisa dilakukan hukuman percobaan adalah 1 tahun.
Dan paling tinggi adalah 2 tahun masa percobaan.
Jarang ada orang masa percobaan itu 2 tahun.
Itu udah maksimum itu percobaannya 2 tahun begitu ya.
Nah, itulah yang menjadi dasar mereka bahwasannya kami harus memutuskan karena ini tuntutannya di bawah 5 tahun.
Artinya maksimumnya 4 tahun.
Dan perbuatannya ini dianggap suatu perbuatan yang menurut majelis yang cocok untuk diberikan adalah bukan masuk penjara seketika.
Memerintahkan dengan masuk tahanan, tetapi lebih pantas dengan hukuman bersyarat.
Yaitu tadi hukum bersyarat itu adalah hukuman percobaan, digantungkan pada syarat.
Percobaan itu artinya dalam 2 tahun dia disyaratkan tidak melakukan suatu perbuatan pidana, tidak perlu menjalankan hukuman yang 1 tahun.
Kalau memang nanti putusan majelis hakim.
Nah, sekarang kemudian yang dikeluhkan tadi oleh Pak Novel.
Jangan dipotong dulu ya.
Dikeluhkan oleh Pak Novel tadi, kita sampaikan yang dikeluhkan juga oleh Pak Sudirta.
Sekarang yang dikeluhkan Pak Novel.
Disebutkan tadi jurisprudensi berbagai kasus yang lain tidak seperti ini.
Begini, kita di dalam memutuskan suatu perbuatan tindak pidana atau tuntutan tidak digantungkan kepada putusan sebelumnya.
Jadi jurisprudensi tidak mengikat.
Bisa dilihat sebagai satu bahan pertimbangan, tetapi tidak mutlak mengikat.
Karena dalam sistem kontinental.
Kita berdasarkan kepada ketentuan undang-undang dan berdasarkan kepada keyakinan hakim.
Jadi kalau hakim memiliki keyakinan cukup hanya untuk tindak pidana nanti sehingga dia memutuskan percobaan, percobaan.
Dan jaksa penuntut umum juga tidak terikat dengan putusan sebelumnya.
Hakim saja tidak terikat, apalagi jaksa penuntut umum.
Karena konteks kasus beda-beda.
Ya tentu setiap kasus mempunyai ciri khas yang berbeda beda ya.
Walaupun pasal yang sama.
Tetapi tidak bisa dijadikan dasar.
Suatu perbuatan pidana yang telah mempunyai kekuatan hukum tetap sebagai jurisprudensi.
Dan jurisprudensi juga menjadi pertanyaan apakah jurisprudensi atau bukan.
Karena jurisprudensi mempunyai suatu standar standar tertentu begitu.
Nah, jadi kita tidak bisa mendasarkan bahwasannya suatu putusan yang ada sebelumnya itu harus sama dong diterapkan dengan ini.
Karena ini negara kita bukan negara yang menganut common law system yang harus binding by.
Jadi saya mau meluruskan.
Nggak bisa dipakai yang acuan sebelum-sebelumnya kasus-kasus lain.
Itu kan teori, teori bisa saja.
Tapi kan kita melihat praktek. Yang awam ini kita melihat.
Iya, teori hukum.
Tapi yang kita lihat di masyarakat ini mereka tahu apa yang sudah terjadi.
Dan itu menjadikan, boleh dikatakan sudah menjadi standar.
Nah, menjadikan standar ini, yang ini justru lain.
Yang kata dikatakan Pak Iwayan ini katanya ada tekanan-tekanan.
Orang yang berkuasa kok.
Dari polisi, dari jaksanya, hakimnya itu udah satu paket.
Yang melakukan dagelan ini.
Di mana ada rakyat yang bisa melakukan penekanan?
Yang kedua masalah Buniani, justru itu dari YouTube, dari ulahnya gubernur terdakwa ini sendiri.
Di YouTube Pemprov DKI.
Tapi itu menjadi pertimbangan.
Dia yang merekam, dia juga yang menyuruh men-share-nya.
Jadi seharusnya juga kena pasal Undang-Undang ITE ini.
Dengan sengaja merekam, dengan sengaja menyebarkan.
Buniani yang dijadikan kambing hitam.
Selalu seharusnya kena.
Cuman karena ini permainan kekuasaan, arogansi kekuasaan.
Ini pelecehan terhadap hukum yang memang era ini luar biasa.
Penghancuran daripada nilai-nilai hukum udah bobroknya.
Hukum Indonesia udah hancur.
Justru rakyat lebih mengerti. Rakyat lebih mengerti.
Rakyat turun itu suatu vonis.
Ini tidak kebenaran pemerintah.
Mulai dari polisi, jaksa, hakim, menteri dalam negeri.
Rakyat lebih pintar sekarang.
Stop ya, sudah. Stop ya. Rakyat lebih
Kita lihat Pak Sudiarto sekarang.
Jadi ini perkara politik dibungkus hukum.
Apa yang membuat Anda yakin itu?
Sangat mudah membebaskan.
Belum melihat bukti saja.
Berdasarkan beberapa prinsip-prinsip hukum yang kita anut.
Buniani yang membuat keresahan dan sudah jadi tersangka.
Harusnya bebannya kepada dia.
Kedua, tidak ada orang yang secara konkret menjadi korban.
Karena itu harusnya Pak Basuki dibebaskan.
Masih ada dua tambahan lagi.
Masih ada dua tambahan lagi.
Apakah bisa seorang dihukum kalau dia menjalankan undang-undang?
Pak Basuki sedang berpidato menjalankan pasal 31 Undang-Undang Pemda.
Meningkatkan kesejahteraan rakyat di Pulau Seribu.
Tapi kampanye itu terselubung.
Pasal 50 KUHP menyatakan orang yang menjalankan undang-undang.
Tidak dapat dihukum.
Nah, terus apalagi?
Yang terakhir, yang keempat di luar barang bukti adalah.
Bagaimana sifat melawan hukum ini setiap tindak pidana yang didakwakan harus ada.
Di mana letak sifat melawan hukumnya?
Kalau seseorang berpidato menjelaskan program untuk kesejahteraan rakyat.
Kan tidak mungkin ada sifat melawan hukum.
Karena sifat melawan hukum berarti bertentangan dengan hak.
Nah, ini baru di luar bukti.
Saya ingin menyampaikan bukti-bukti yang membebaskan Pak Basuki.
Pertama, pihak jaksa mengajukan 12 saksi de auditu.
Seluruhnya tidak melihat.
Berarti tidak bisa digunakan.
Yang kedua, ahli-ahli.
Ahli-ahli Pak Musakir dan lain-lain itu.
Kalau bukan dari MUI direkomendasikan oleh FPI.
Padahal ahli dipersyaratkan dia harus netral.
Tidak punya kepentingan.
Tidak punya kepentingan.
Hanya dua kewajiban dia.
Membuat perkara menjadi terang dan dia bersikap adil.
Karena itu tidak terpenuhi, maka dua-duanya tidak dapat dipertimbangkan.
Sama waktunya ntar berantem lagi.
Saya ke Pak Jamin lagi.
Saya balik lagi ke Pak Jamin dulu.
Pak Jamin, tadi disebutkan tuh soal Buniani yang juga dalam tuntutan jaksa hari ini begitu.
Sebagai faktor yang meringankan Pak Basuki Cahayapurnama.
Jadi unggahan Buniani lah.
Yang membuat keresahan.
Kemudian faktor yang meringankan lain yang kalau saya catat tadi adalah bahwa kontribusi Basuki Cahayapurnama dalam pembangunan.
Kan itu ada beberapa faktor yang meringankan.
Tapi soal Buniani ini kemudian kalau kita soroti.
Bisakah kemudian ada orang lain yang disebutkan justru menjadi meresahkan masyarakat?
Bisa menjadi peringan kasusnya Basuki Cahayapurnama ini.
Dalam konteks meringankan suatu perbuatan.
di dalam konteks perbuatan pidana
Dia itu bisa orang yang memang ya sikapnya baik dalam persidangan.
Sebutkan tidak pernah melakukan suatu perbuatan pidana.
Tapi kalau ini kelihatannya memang agak lucu juga sih.
Baru pertama saya lihat ada meringankan.
Meringankan, harusnya justru bebas.
Karena perbuatan itu bukan dia yang buat.
Artinya keresahan itu dibuat orang lain itu karena apa?
Harusnya orang yang membuat keresahan itulah yang harus dipidana.
Lagi-lagi ini menunjukkan keraguan JPU.
Ya kalau saya lihat sih harusnya JPU tidak perlu menyebutkan itu.
Dia kan sudah tahu kalau memang orang ini yang membuat keresahan.
Harusnya dia melakukan dakwaan terhadap orang ini.
Sebenarnya ini kan akibat dari suatu sebab akibat.
Jadi kalau kita kembali lagi kepada teori.
Kenapa orang ini melakukan suatu perbuatan?
Karena sebabnya dia. Nah,
Kalau dalam teori Von, sebab orang itu melakukan tindak pidana.
Merupakan rentetan yang lain.
Orang itu juga harus dipidana.
Sama ibarat orang mengatakan ini bagian dari orang yang membantu melakukan atau turut serta.
Nah, kalau kemudian faktor meringankannya adalah disebutkan Buniani di situ.
Justru sebenarnya kemudian menjadi bebas.
Karena dia sebabnya adalah Buniani.
Jadi jaksa penuntut umum juga sampai sekarang saya masih bingung.
Kenapa dia mencantumkan Budiani sebagai alasan meringankan?
Berarti kalau meringankan suatu perbuatan hingga dia melakukan ini.
Harusnya yang bunyinya ininya yang dulu harusnya dipidana, baru nanti dia yang dipidana.
Karena dia pidana tidak lebih berat daripada pelaku utama.
Begitu dia lebih ringan karena dia cuma melanjutkan perbuatan orang tersebut.
Jadi makanya inilah saya katakan tadi.
Pertama ada loncatan logika.
Yang kedua dia pakai analogi yang tidak boleh dilakukan dalam suatu jaksa penuntut umum melakukan tuntutan.
Yang ketiga tadi.
Dia harus menyebutkan orang yang melakukan suatu perbuatan.
Tetapi dia diringankan karena perbuatan orang tersebut.
Padahal perbuatan orang tersebut belum pernah dinyatakan sebagai suatu perbuatan pidana kan.
Inilah tiga hal ini yang tentu kita menjadi hal yang agak sedikit quote and quote.
Saya kira agak aneh ini tuntutan jaksa.
Bagaimana nih Pak Novel tanggapannya?
Jadi justru JPU, Jaksa Penuntut Umum ini menggunakan Buniani sebagai faktor yang meringankan buat Pak Basuki Cahayapurnama.
Jadi itu kan jelas.
Apa yang disampaikan itu Buniani seperti kita-kita semua.
Yang menonton membuka YouTube Pemprov DKI dan men-share. Kita juga semua sama.
Karena itu untuk disebar bebas.
Seharusnya ini yang kena jerat hukum adalah gubernur terdakwa.
Jadi bukan Buniani yang merekam, terus kemudian Bukan Buniani dikorbankan.
Maka salah kalau kita dibilang ini ada tekanan.
Justru kita yang melakukan penegakan hukum dikriminalisasi dan makarisasi.
Luar biasa korban-korbannya.
Berjatuhan luar biasa tekanan-tekanan.
Justru kepada rakyat.
Nah, rakyat ini membuktikan kemarin tidak terpilih bahwa rakyat memvonis.
Ini gubernur terdakwa adalah bersalah.
Jadi terkait pilkada.
Ya, karena kenapa?
Karena itu ada dorongan dari kita dari sebelumnya.
Permasalahan hukum yang sebelum masuk jalur pilkada.
Karena penghinaan ini sudah dilakukan sebelum-sebelumnya dan bahkan sesudahnya.
Nah, ini jelas dari mana.
Nggak ada niat, nggak dari apa mensrea ini dari mana?
Kalau memang nggak terbukti, orang berkali-kali.
Saya ini pelaku.
Yang melaporkan Ahmad Musani.
Di penjara 4 tahun.
Kemudian juga Lia Aminuddin.
Semuanya itu kena.
Nah, ini kenapa?
Kok dibilang tekanan?
Padahal setiap apa yang kita laporkan diciduk.
Baru jadikan tersangka.
Ini udah ada aksi 14.
Hebat luar biasa. Jadi.
Jadi maksud Anda ketika mengacu jurisprudensi beberapa kasus yang lain itu.
Anda bukan sekedar membaca atau memahami.
Tapi Anda waktu itu juga menjadi pelapor?
Menjadi pelapor kita.
Karena kita berpengalaman.
Nggak melihat suku agama.
Siapa pun melakukan penistaan kita laporkan.
Menurut Anda pola kasusnya sama?
Pasal 156A nggak ada unsur agama.
Kecuali adalah unsur golongan yang lain.
156 ya. Nah, ini juga jelas.
Tidak ada kasus yang sama persis.
Seperti manusia satu dengan yang lain itu nggak ada.
Buniani ini menjadi tersangka sudah.
Sebelum Buniani mengunggah dan memotong pidato Pak Ahok.
Tidak ada reaksi apa apa.
Dipotong atau tidak dipotong sama.
Karena kata pakai dipotong.
Lalu dikasih komentar.
Kalau nggak ada Buniani mengunggah itu, nggak ada kasus.
Udah clear ya.
Kata pakai.
Digital forensik itu udah dinyatakan.
Keluar dari Buni Yani. Sekarang saya ingin mencukupkan masalah alat bukti. Digital forensik itu jelas.
Bicaranya agak akademis sedikit lah.
Jadi 184A tentang saksi sudah tidak terbukti karena auditu.
B, Ali juga sudah tidak bisa karena punya kepentingan.
Petunjuk kan nggak bisa dijalankan tanpa alat bukti yang mendukungnya.
Sedangkan dua alat buktinya sudah tidak bisa.
Tinggal keterangan terdakwa.
Keterangan terdakwa berbeda.
Lalu tinggal satu lagi.
Nah, kalau surat MUI juga kita katakan di dalam sistem hukum tata negara itu tidak sama dengan undang-undang.
Dia juga bukan akte.
Dan dia sudah dibantah oleh pengurus pengurus MUI, antara lain oleh empat ahli agama.
Dan sebagian ahli pidana.
Kami memiliki 4 ahli pidana, 4 ahli agama, 2 ahli bahasa, dan 1 ahli sosiologi.
Seluruhnya membantah bagaimana eksistensi surat ini.
Dengan demikian, dari aspek alat bukti Pak Basuki jelas sudah tidak terbukti.
Dari aspek aspek pembebas kenapa dia tidak boleh dihukum juga kami sudah jelaskan.
Oke, nanti lebih detailnya ke persidangan karena ini bukan forum persidangan ya.
Tapi saya minta penutup dari Bang Jamin Ginting.
Jadi kalau apa namanya ini setelah tuntutan hari ini, kira-kira kalau tadi disebutkan banyak ada lompatan logika seperti keanehan.
Faktor meringankan itu juga baru pertama ini ya Anda melihat seperti itu.
Bagaimana kemudian ini selanjutnya ketika ini nanti bisa diteruskan ke putusan, apakah sebenarnya ini bisa disebut sebenarnya win-win solution akhirnya?
Sekedar ada aja.
Saya tidak mau menyangkut tentang masalah politik ya dalam hal ini.
Itu urusan yang berbeda bagi saya.
Tetapi yang penting ini merupakan celah bagi penasihat hukum untuk membuat pembelaannya dari sisi hukum ya.
Nanti kan ada pledoi dibuat oleh Pak Ahok.
celahnya lebar di sini
jadi tidak kira kira kalau anda melihat seperti ini tuntutannya
Poin itu tentu ini menjadikan dasar juga bagi pledoi, bagi penasihat hukum bahwasannya apa yang didakwakan tadi sudah disebutkan oleh Pak Wayan bahwasannya ada keraguan-keraguan.
Jadi kan harus cermat, jelas dan akurat kan begitu.
Jadi dakwaan itu tidak cermat, tidak jelas, tidak akurat.
Kenapa tidak akurat?
Karena dia menyebutkan elit politik di satu sisi didasarkan kepada keterangan Pak Ahok.
Tapi di sisi lain dia menyebutkan ulama.
jadi ada nggak loncatan logika yang bisa dikatakan
Loncatan logika yang bisa mengaitkan antara itu ternyata nanti bisa dijelaskan tidak.
sebelumnya sedikit saja
Kalau tadi Pak Sudirta sempat menyinggung soal apa nama-nama misalnya ulama, kemudian para khotib dan atau khotib begitu ya, Pak Sudirta ya.
Itu menurut Anda memang tidak menggambarkan kelompok tertentu?
Kelompok tertentu kan tidak boleh campur aduk begitu.
Oh, harus satu disebut satu aja begitu ya?
Apa yang didasarkan? Karena kan waktu diselidiki oleh jaksa penuntut umum didasarkan kebenaran material yang disampaikan di pengadilan.
Niat yang disampaikan itu kan menurut keterangan Pak Ahok di dalam kantor gubernur dikatakan adalah ditujukan kepada elit politik.
Nah, elit politik itu tentu merujuk kepada bukunya dan itu kepada pilkada sebelumnya.
Nah, tetapi lalu karena ini di.
Yang merubah Indonesia tadi itu.
Memakai itu kalimat ayat itu, dan ayat itu juga digunakan, ditafsirkan itu karena sudah disebarkan dalam suatu media.
Ya, itu sama dengan.
Golongan tertentu yang dikatakan.
Padahal kan dua hal ini yang berbeda.
Satu untuk kepentingan politik pada saat itu dengan menggunakan supaya tidak memilih Pak Ahok.
Yang satu lagi untuk ceramah-ceramah di keagamaan.
Nah, itu kan ada suatu loncatan.
Jadi dia memakai analogika bahwasanya elit politik ini yang menggunakan ayat-ayat itu sama dengan yang digunakan oleh ulama-ulama itu.
Oke, tapi pertanyaannya mungkin nggak bisa dijawab di sini.
Apakah memang benar JPU nya kemudian tidak terlalu bisa mengkonstruksikan dakwaan tuntutan ini?
Ataukah memang dibuat begitu biar celahnya lebar?
Nah, ini kita jawabnya di forum yang lain.
Terima kasih. Kemudian Pak Jamin Ginting.
terima kasih pak wayan
Terima kasih Pak Novel.
Kita lanjutkan nanti setelah apa namanya beberapa kali persidangan ya.
nanti kita lihat hasilnya seperti apa
Terima kasih, selamat malam.